kita sudah sampai
yuk sayang yuk kita masuk yuk
gak enak sama tante rosa
Sebentar. Iya sayang, nanti di mobil.
Aja kita ngobrol. Pak, tunggu dulu.

Haus. Ya, kasihan Cus. Masih tidur. Ya.
Kosong. Aku ambil di dapur aja deh. Ada es krim nggak ya?
Aku udah lama nggak makan es krim.
Tuh kan benar. Ada es krimnya.
Udah lama gak makan es krim. Aku
Makan ah.
Maaf ya Jess, menunggu lama.
Kok Jessica pergi?
Padahal saya sudah minta dia menunggu.
Padahal saya sudah berhasil ketemu Jessica.
Tapi dia malah pergi.
Dokter Andi kan ada pasien yang namanya Jessica Annabella.
Boleh saya minta kontaknya atau alamatnya?
Maaf ya Bu, kami tidak bisa kasih tahu data pasien sembarangan ke orang lain.
Enggak, saya kenal kok sama Jessica.
Bahkan saya sudah kenal lama.
Tadi saya lupa minta kontaknya.
Maaf Bu, kami tetap tidak bisa kasih tahu.
Ya udah, oke.
Terima kasih ya, Suster.
Sama-sama. Permisi, Bu.
Ya, saya udah selesai.
Jemput saya di depan.
Ya.
riz war bedeuteti kamu juga

agil saja sudah berikuman lingkung
saya berpikir bagaimana anda bertemu itu dengan dia
Bukannya gak suka.

jadi saya mengitulah baiknya
Karena aku selalu ingat pesan papa waktu dulu.
Makasih banyak ya papaku sayang.
Papa sampai repot-repot ngadain acara dinner karena hari pertama aku kerja.
Nanti kalau kamu udah mulai kerja di PT Hartawan Sentosa.
Orang nggak boleh ada yang tahu kalau kamu putrinya papa.
Mereka itu kan saingan bisnis papa.
Nanti bakal mencurigakan kalau sampai ada yang tahu putri saingan bisnis mereka malah kerja di perusahaan mereka, bukan di perusahaan Pak.
Papa benar juga sih.
Oke, Pak. Papa tenang aja.
Kamu anak hebat ya, masih ingat aja apa yang papa kasih pesan dulu.